KNKT menyebut Lion Air sempat terbang dengan kecepatan 340 knot atau 629,68 km per jam sebelum jatuh.
Kecepatan dan ketinggian Lion Air JT610 sempat terlacak melalui situs FlightAware.
Juga merupakan perusahaan pelacak data penerbangan di dunia yang mendapatkan data dari 55 ATC seluruh dunia.
Meskipun data yang dikeluarkan bukanlah data resmi dari otoritas berwenang.
Kita akan bahas bagaimana perubahan kecepatan serta ketinggian dalam penerbangan Lion Air JT610.
Dan juga beberapa kejanggalan dalam penerbangan Lion Air JT610 bersama pengamat penerbangan Pak Alvin Lee.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia lagi, Pak.
Kita seminggu yang lalu sempat mengundang Pak Alvin juga.
Kita akan membahas ada beberapa kejanggalan yang kurang lebih sudah satu minggu ya, satu pekan peristiwa ini berjalan.
KNKT juga masih terus melakukan investigasi penyebab jatuhnya Lion Air JT610.
Saya mau ajak Pak Alvin dan juga Anda semua, kita akan membahas logbook terlebih dahulu.
Saya mau lihat apakah dari perspektif sudut pandang analisa dari seorang Alvin Lee, Anda melihat ada yang janggal dalam logbook ini?
Ya, yang pertama logbook ini bisa keluar saja ini udah janggal gitu.
Karena logbook hanya bisa dikeluarkan.
Ini kan dokumen dari perusahaan ya.
Bahwa ini bisa keluar juga.
Gimana bisa keluar? Gitu.
Nah, di sini kan ini adalah logbook untuk perawatan pesawat ya.
Kondisi kesehatan pesawat.
Ini satu hari sebelum peristiwa di.
Diisi pada saat pilot penerbangan dari Denpasar ke Soekarno-Hatta selesai melakukan penerbangan.
Pilot memang wajib mencatat di sini kan ada di sini apa fuelnya dipakai berapa dan sebagainya kan.
Nah, ini di sini adalah discrepancies.
Ini adalah penyimpangan-penyimpangan.
Discrepancy ini kan ada malfunction, tidak berfungsi, atau ada penyimpangan dan sebagainya.
Berarti kan kecepatan ini ada masalah dengan instrumen penerbangan yang menunjukkan kecepatan dan ketinggian pesawat.
Ini dialami tidak lama setelah pesawat ini tinggal landas dari.
Denpasar. Nah, berdasarkan apa yang ada di sini, tim teknis dari
Wajib menindaklanjuti memeriksa apa yang menyebabkan diskrepansi atau penyimpangan.
Ini kemudian nanti akan ditulis di sini corrective actionnya.
nah berdasarkan apa yang ada di sini tim teknis dari lion wajib menindaklanjuti
Sudah memenuhi syarat belum?
Dengan si penguji yang sama?
Artinya tim teknisi yang sama.
Satu tim kan ada yang mengerjakan.
Ada yang memeriksa.
Sebelum nanti akhirnya.
Diberi oleh penanggung jawabnya.
Ditanda tangan, oke, ini semua sudah.
Diuji juga sudah berfungsi baik.
Tanda tangan baru itu namanya.
Rilis pesawat ini sudah layak untuk.
Dengan penyakit yang ini.
Yang tadi Pak Alvin baca layak.
Terbang atau tidak?
Atau layak digunakan untuk terbang tidak?
Untuk beberapa kondisi beberapa jam.
Kemudian kan artinya setelah.
Mendarat di Soekarno-Hatta malam harinya dari.
Denpasar, kemudian paginya kan digunakan ke
Kalau sudah diperbaiki tentunya layak.
Dan perbaikan itu butuh waktu.
Tergantung ya, kan ada manualnya.
Dan pertama diperiksa.
Kemudian apakah cukup diperbaiki atau
Ganti komponen dan sebagainya.
Tidak bisa dipaksakan kalau memang.
Misalnya harus ganti komponen, komponennya.
Belum ada ya pesawat itu nggak boleh berangkat.
Apalagi ini kan termasuk.
Instrumen penerbangan ini.
No go item kalau ini tidak.
Diperbaiki, pesawat itu nggak boleh terbang.
Yang akan menerbangkan pesawat dia juga.
Akan lihat terakhir kali.
Masalahnya apa? Sudah diperbaiki.
Belum, kalau belum diperbaiki pilot.
Juga berhak menolak, saya nggak mau nerbangin pesawat ini.
Yang berikutnya di penerbangan atau
Flight berikutnya juga pasti harus.
Mengecek logbook yang dikeluarkan malam hari ini.
Tapi biasanya kan Pak pekerjaan.
Dari tim teknisi.
Atau teknisi itu kan mereka tidak bekerja 24 jam.
Artinya 24 jam. mereka kerja 24
Jadi artinya dia yang.
Atau tim teknisi yang memeriksa malam harinya.
Apakah tim teknisi yang juga
Bekerja pada pagi harinya ketika.
Mereka akan kerja shift.
Tidak mungkin satu orang bekerja 24 jam.
Tapi pesawat ini kan harus disiapkan.
Bahwa mereka mendarat malam.
Paginya sudah ada penerbangan.
Kalau memang pesawat ini belum siap.
Menurut mereka belum siap akan digantikan.
Dan si report ini pasti akan sampai.
Menguji atau memeriksa di pagi harinya?
Karena itu kan ada urut urutannya.
Siapa melakukan apa, siapa yang
Memeriksa, siapa yang menguji.
Oke, ini bisa menjadi salah satu.
Pastinya bisa menjadi salah satu dasar.
Ini kan baru kita baru dapat yang lembar ini.
nah ini persoalannya
disuruh bagian bagian ini
agar bagian demikian

Di sini yang sudah diisi.
Oleh tim teknis.
Corrective actionnya apa?
Mereka sudah melakukan apa.
Kemudian sudah diuji di darat.
Sudah memenuhi syarat.
Oke dan sebagainya.
Yang ini yang beredar kan yang.
Di bagian ini belum terisi.
Yang bagian ini sudah terisi.
Juga harus dilihat dong. Oke, itu akan bisa jadi acuan.
Supaya tidak kemudian terbentuk persepsi seolah olah pesawat ini sudah mengalami masalah.
Tidak diperbaiki, diterbangkan lagi dan penyebab jatuhnya masalah yang sama.
Bisa benar, bisa salah.
Tapi kalau kita mau fair ya kita juga melihat di kolom ini yang sudah diisi apa, apa yang sudah dilakukan oleh Lion, tim teknis Lion itu.
Oke, jadi ada penyeimbangnya juga ya.
Oke, selain logbook yang juga menjadi kejanggalan adalah bagaimana perubahan kecepatan dan juga perubahan ketinggian dari Lion Air.
Ketika mulai dari take off sampai dengan dinyatakan hilang kontak.
Tapi kita akan bahas di segmen berikutnya, Pak Alvin.
Kita akan menampilkan juga bagaimana pergerakan melalui video dari FlightAware.
Nanti kita akan juga tampilkan.
Kita akan jeda terlebih dahulu, tetaplah di CNN Indonesia Connected.
Anda kembali di CNN Indonesia Connected.
Pak Alvin juga masih bersama saya.
Pak Alvin, kita akan melihat berikutnya bagaimana perubahan kecepatan kemudian ketinggian dari Lion Air.
Mungkin Pak Alvin juga bisa lebih membaca ini dan juga menganalisa.
Anda melihat grafik ini seperti apa, Pak Alvin?
Ya, kalau kita lihat grafik ini yang kuning.
Ini kan kecepatan pesawat ya.
Sedangkan yang hijau ini kan ketinggian pesawat.
Di sini turun.
Kemudian di sini jatuh.
Mulai di sini kan kehilangan ketinggian secara drastis di sini.
Pola pergerakan ini tidak normal.
Karena biasanya pada saat tinggal landas.
Ini akan smooth naik.
Kemudian mencapai ini kan baru pada kisaran lima.
Ini akan naik sampai terus 10.000.
Nah, kemudian akan mencapai ketinggian jelajah.
Dan akan stabil di sini.
Ini berarti belum stabil, dia memang sudah bermasalah.
Indikatornya apa, Pak?
Atau faktor ketika pesawat ada dalam kecepatan dan ketinggian yang saya bilang apa, random ya.
Iya, ini kan tidak stabil ya.
Tidak wajar pergerakan seperti ini.
Speednya juga naik turun.
Kemudian pola pendakiannya juga tidak stabil.
Dia naik, tiba-tiba turun.
Naik lagi drastis, turun lagi.

Ini kan bukan sesuatu yang normal.
Dan saya yakin karena pergerakan yang tidak normal inilah.
Kemudian pilot minta izin untuk kembali ke landasan. Betul.
Oke, jadi ini salah satu indikator ATB juga ada dilihat dari
Iya, karena ini bukan pergerakan yang normal.
Oke, aturan.
Ini kan sudah ada di 5.000 ya Pak?
Ini 5.000 kan di tengah ini.
Naik sedikit, turun lagi, naik sedikit.
Padahal kalau kita melihat ini.
Sudah sekitar.
10 menit ya. 10.
Menit ini biasanya sudah lewat 10.000.
sepuluh menit harusnya sudah lewat
Sudah bahkan sudah bisa mencapai.
Oke, dan itu juga coba saya mau lihat.
Berdasarkan aturan keselamatan penerbangan sivil CASR Part 91.
Kecepatan pesawat saat ketinggian di bawah 10.000 feet.
Seharusnya tidak boleh melampaui 250 knot, betul?
Kecuali mendapatkan izin dari atasan.
iya itu kecepatan pesawat saat ketinggian di bawah sepuluh feet seharusnya tidak boleh melampaui dua ratus lima puluh knot betul

Tapi memang itu kan untuk pergerakan pesawat.
Dalam fase tinggal landas.
Dan fase pendaratan itu kan diatur.
Pak Alvin, kalau Pak Alvin juga mengikuti perkembangan.
Hari ini dalam konferensi persnya.
KNKT juga menyatakan bahwa.
Investigasi yang dilakukan sampai dengan
Satu pekan pertama.
Hari ini kan hari ketujuh.

Pesawat tidak meledak di udara.
Kerusakan terjadi saat pesawat menghantam air atau juga permukaan laut.
Anda melihat grafis seperti ini?
Grafik seperti ini.
Kecepatan yang juga ditunjukkan.
Analisa dan kalkulasinya memang.
Seperti itu, Pak?
Maupun ketinggiannya sulit dikendalikan.
Sehingga terjadilah pergerakan yang tidak normal ini.
Saya juga mau.
Ada satu lagi kejanggalan yang kami lihat.
Jatuhnya pesawat Lion Air.
Di mana mungkin boleh saya tampilkan.
Dalam salah satu.
Atau dalam manifest ditemukan.
Ada satu penumpang yang tidak terdaftar.
Dalam manifest tersebut.
Karena informasi yang sejauh ini.
Diterima atau didapat.
Kalau kita misalnya membeli satu tiket penerbangan.
Kemudian kita check in.
Kita diminta KTP-nya.
Itu kan harus kita, artinya si pembeli kan.
Orang yang bersangkutan.
Pada tanggal 1 November di minggu lalu.
Setelah jatuhnya pesawat Lion Air ini.
Ada kabar penumpang yang naik ke pesawat.
Tapi tidak ada dalam manifest.
Datang dari pengakuan.
Salah satu keluarga korban di Bogor, Jawa Barat.
Di mana penumpang yang diyakini.
Bernama Arief Yustian.
Adalah penumpang yang ada dalam pesawat tersebut.
Karena ia menggantikan.
Salah satu teman kerjanya.
Yang bernama Krisma Wijaya.
Anda melihat ininya ada di mana nih? Iya.
Tiket itu merupakan.
Dan yang diangkut.
Jadi yang namanya ada dalam tiket.
Itu yang sebetulnya punya hak.
Kalau kemudian yang bersangkutan.
Dan tiket itu digunakan oleh orang lain.
Nah, orang lain ini sebetulnya.
Tidak punya hak untuk diangkut.
Betul. Kita kan naik pesawat ya.
Bukan naik metro mini kan soalnya.
Pengecekannya mulai dari check in.
Kemudian ada petugas di boarding room.
Pada saat kita check.
Itu kan.
Persyaratannya kita menunjukkan.
KTP atau SIM.
Dan dicek juga.
Yang ada di kartu identitas itu betul orangnya.
Kita memang bisa sekarang web check in dan sebagainya.
Tapi kembali lagi setelah check in.
Kita kan sebelum boarding diperiksa lagi.
Dicek lagi kan.
Boarding passnya ini ya identitasnya.
Namanya sama tidak.
Kemudian KTP atau SIM-nya.
Dilihat orangnya sama atau tidak. Nah.
Kalau sampai ada orang yang identitasnya tidak sama.
Bisa masuk pesawat.
Apakah pada waktu check in?
Tapi yang jelas pada waktu boarding kebobolan.
Boarding itu cek terakhir.
sebelum kita naik pesawat
Pasnya benar tidak.
Penerbangannya benar tidak.
Orangnya namanya siapa, cek dengan KTP.
Atau SIM-nya orangnya sama atau tidak.
Ini kejadian seperti ini bisa saja.
Kalau kebobolan seperti itu juga membuka peluang untuk terorisme kan. Betul.
Dan Lion Air kalau misalnya.
Penumpang bernama Arief Yustian ini adalah benar.
Kalau tidak tercatat.
Dia bisa naik pesawat walaupun namanya tidak di situ.
Lion Air bisa kena.
Bisa kena sanksi.
Tentunya ini kan menunjukkan ada kelemahan dalam sistem.
Eee.
Pemeriksaan oleh petugas lain.

Dan saya yakin dalam manual perusahaan.
Ada apa yang harus dilakukan.
Tapi apakah petugasnya ini disiplin melaksanakan?
Seperti apa yang diwajibkan.
Dan kalau ini benar selain Lion Air yang.
Artinya gini, keluarga korban.
Keluarga penumpang atas nama Arief Yustian ini.
Apakah bisa menuntut asuransi?
Karena namanya tidak masuk.
Tidak terdaftar dalam manifest.
Saya bukan pakar hukum ya.
Tapi kalau seseorang yang namanya tidak tercantum dalam tiket.
Itu tidak punya hak, bahkan diangkut pun tidak.
Karena yang kontrak ini kan antara pengangkut.
Dan orang yang namanya tercantum dalam tiket.
Ya, tidak punya hak hukum, logikanya demikian.
Insurance pun juga tidak.
Nggak bisa dong.
Kan tiketnya atas nama orang lain.
Oke, baik, terima kasih Pak Alvin.
Karena waktu kita juga sangat terbatas.
Terima kasih sekali lagi sudah memberikan kita.
Bagaimana analisa dari sudut pandang Anda?
Sebagai pengamat penerbangan terkait dengan itu tadi ya.
Mungkin kejanggalan-kejanggalan yang kita tangkap.
Tapi kita sambil menunggu hasil dari KNKT.
Investigasinya akan seperti apa.
Mudah-mudahan juga CVR segera ditemukan.
Jadi akan lebih dalam lagi.
Terima kasih Pak Alvin sudah bergabung di CNN Indonesia.